Sekitar 25 juta orang dari 90 negara memainkan olahraga padel atau padel tennis, menurut FIP, Federasi Internasional Padel.
Nama-nama tenar di dunia sepak bola seperti Zlatan Ibrahimovic, Lionel Messi, Jurgen Klopp, Zinedine Zidane, dan mantan pelatih timnas Indonesia Luis Milla.
Kerap memainkan olahraga ini ketika libur atau jeda kompetisi.
Olahraga padel sendiri merupakan campuran antara olahraga tenis konvensional dan squash.
Diciptakan di Meksiko tahun 1969 dan semenjak saat itu menyebar luas ke seluruh dunia.

Ketua Perkumpulan Padel Seluruh Indonesia Ari Latendri mengatakan dirinya cukup optimis olahraga padel dapat berkembang dengan pesat di tanah air.
Menurutnya, masyarakat Indonesia punya keterikatan yang kuat dengan olahraga raket seperti bulu tangkis dan tenis yang semakin populer belakangan ini.
Karena mungkin perpaduannya yang lebih dinamis ya.
Jadi terutama di negara seperti Indonesia yang punya latar belakang seperti tenis, badminton.
Yang kaya dengan apa istilahnya kultur rakyat ya.
Jadi ini sangat-sangat menarik buat orang-orang Indonesia untuk mencoba.
Saya pun berkesempatan menjajal bermain padel bersama Ari dan beberapa pengurus PPSI lainnya.
Nah, sekarang saya sudah di lapangan padel Sports Verde Hub di kawasan PIK 2.
Saya sebelumnya belum pernah main olahraga padel, tapi hari ini kita akan coba.
Seperti apa sih keseruan bermain olahraga padel?
Kita pakai raketnya.
Kita siap main sekarang.
Peraturan bermain padel kurang lebih sama dengan peraturan tenis konvensional.
Keduanya menggunakan sistem penghitungan skor yang sama.
Meski demikian, ada beberapa perbedaan.
Salah satunya dari cara melakukan surfing.
Pada olahraga padel, serve dilakukan dengan memantulkan bola yang tingginya tidak boleh lebih.

Apabila bola telah menyentuh lantai kemudian memantul pada dinding kaca, permainan dianggap tetap hidup.
Akan tetapi, jika bola dipukul langsung mengenai dinding kaca atau teralis pembatas lapangan, bola dinyatakan out.
Banyak pemain padel justru menggunakan dinding-dinding kaca ini sebagai strategi untuk menyulitkan lawan mengembalikan bola.
Ternyata bermain olahraga padel gampang-gampang susah.
Dengan setup lapangan yang dikelilingi oleh dinding kaca, membuat trayektori bola sulit dikendalikan.
Selain itu, ada 4 orang yang ikut bermain membuat ritme dan intensitas pertandingan menjadi lebih tinggi dan lebih cepat.
Apabila di olahraga tenis, power dan juga teknik menjadi suatu hal yang ditekankan.
Maka di olahraga padel ini strategi dan kecepatan berpikir menjadi kunci.
pertama kecepatan berpikir

ketika berpikir kecepatan berpikir
ketika berpikir kecepatan berpikir
ketika berpikir kecepatan berpikir
Permainan yang dinamis ini diamini oleh Alex, salah satu pengunjung yang juga baru pertama kali mencoba olahraga padel.
Menurutnya, padel cenderung lebih mudah dipelajari dalam waktu singkat dibanding tenis konvensional.
Ya, lebih seru dari yang saya kira sih. Saya kan udah main tenis 8 bulan nih, kayak lebih tenis tapi yang entry levelnya lebih rendah.
Tapi seru sih overallnya.
Ke depannya, PPSI berencana untuk menggelar berbagai macam turnamen dan.